Masih dari Jakarta, penampilan atlet trail bike kelas dunia Danny MacAskill dalam event Go Effects di Jakarta Convention Center memukau para penggemarnya.
Sejumlah trik dan aksi berbahaya pun dilakukan oleh Denny dengan sempurna saat melewati rintangan dengan sepedanya.
Kemampuan dan skill luar biasa yang dilakukan oleh Danny MacAskill, Duncan Shaw, dan Ellie Clarkson ini adalah hasil dari latihan yang mereka lakukan selama sekitar 20 tahun.
Beberapa aksi seperti melompat dari satu rintangan ke rintangan yang lain, atau melompat dari ketinggian sekitar 3 meter bisa mereka lakukan dengan mudahnya.
beberapa aksi seperti melompat dari satu rintangan ke rintangan yang lain atau melompat dari ketinggian sekitar tiga meter bisa mereka lakukan dengan mudahnya
Biasa kan lihat di YouTube gitu, sekarang lihat langsung di depan mata tuh kayak yang, aduh ini keren banget mainnya, skillnya luar biasa gitu.
Drop-drop tinggi, terus ngelakuin 360 gampang banget, bunny hopnya gampang banget, udahlah itu juara banget gitu.
Penampilan tiga atlet trail bike kelas dunia di Jakarta kali ini merupakan rangkaian drop and roll tour yang mereka lakukan.
Indonesia adalah negara ketiga yang dikunjungi Denny dan kawan-kawan selama bulan Agustus ini.
Selain aksi Danny MacAskill, di event ini juga digelar beberapa kompetisi sepeda seperti push bike race.
Balapan khusus anak-anak yang menggunakan sepeda tanpa pedal yang bertujuan untuk mengenalkan olahraga sepeda kepada anak-anak.
Dengan kegiatan ini, diharapkan bisa lebih mengembangkan olahraga sepeda.
Dan memunculkan bibit atlet sepeda di Indonesia.